Dan belum usai kasus penyanderaan 10 WNI oleh kelompok Abu Sayyaf, 4 orang ABK kapal tunda kembali dibajak.
Dalam peristiwa itu 5 orang ABK selamat dan satu menderita luka tembak, sementara 4 lainnya ditawan kelompok Abu Sayyaf.
Peristiwa pembajakan itu terjadi pada 12 April, saat itu kapal tunda TB Henry tengah dalam perjalanan pulang dari Filipina menuju Tarakan.
Kapal itu sebelumnya menarik kapal tongkang Christie dan membawa sekitar 7.000 ton batubara.
Kapal kemudian dibajak pada sekitar 15 mil laut dari perairan Tawau, Malaysia.
Korban luka tembak dan selamat kini dalam perawatan otoritas Malaysia, sementara 4 ABK lainnya belum diketahui nasibnya.
Pihak pembajak juga belum mengajukan tuntutan apa pun.
Kita belum ada terima informasi dari sana, dari pusatnya, bahwa apa yang diminta oleh si penyandra belum ada.
jadi kita belum bisa informasi